Mengantisipasi peningkatan jumlah pemudik, Menteri Perhubungan mengimbau agar masyarakat mudik lebih awal.
Kemenhub juga menyiapkan diskon tarif untuk memecah kepadatan pada puncak arus mudik yang diperkirakan terjadi bertepatan dengan cuti bersama pada 18 dan 19 April.
Kita menganjurkan pemudik itu mulai besok. Besok sampai tanggal 17.
Oh, itu kalau hari itu kita nggak kerja keras, yang mudik juga lancar.
Kan ada diskon, ya, diskon dari tol, diskon dari udara.
Lama ini nggak ada diskon, ada diskon. Kereta api, bus semuanya ada diskon.
Untuk tanggal 13-17, walaupun tanggal 19 sampai 20 sekian.
Itu kita harus mendapatkan tarif yang optimal. Ya.
Sementara itu, Kepala Bidang Operasional dan Pemeliharaan BPJT Kementerian PUPR menyebut
Rencananya diskon tarif tol akan berlaku di ruas tol Jakarta Cikampek dan Trans Sumatera.
Rencana diskon tarif ini sedang proses persetujuan Menteri PUPR dan Menteri Perhubungan.
Sehingga waktu ataupun tanggal pemberian diskon masih belum dapat dipastikan.
Tarif diskon sedang diinisiasi oleh Jasa Marga di ruas Jakarta Cikampek.
Rencananya sedang diproses persetujuan oleh Pak Menteri.
Kemudian juga ada di Trans Sumatera dari ruasnya Hutama Karya.
Dikonfirmasi secara terpisah, Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono mengaku
Lebaran 2023. Diskon tersebut diberikan 2 hari sebelum periode cuti bersama Lebaran dan 2 hari setelahnya.
2 hari sebelum libur dan 2 hari setelah libur.
Hal yang sama kemarin sudah ada usulan dari BUJT lainnya.
BUJT Hutama Karya.
Selain itu yang dari Binjai Medan juga diberi diskon.
Jadi saya kira yang mudik dan balik nanti ada diskon.
Terutama yang Bakauheni Terbanggi Besar Kayu Agung dan sebaliknya Kayu Agung Terbanggi Besar Bakauheni.
Yang saya tunggu ini yang Merak, belum ada ajuannya.
Mudah-mudahan beliau bisa memberikan.